Partai Gerindra sendiri, kami akan tunduk dan patuh pada apa yang akan diputuskan oleh Pak Prabowo.
dari statement tersebut ada konteksnya yang mungkin bisa kita kaji lebih dalam.
Yang pasti beliau tidak akan mungkin memaksa ya Pak Prabowo misalnya.
Atau teman-teman koalisi yang lain untuk menerima apa yang beliau sampaikan.
Namanya aspirasi tentu boleh-boleh saja.
Nah, terkait Partai Gerindra sendiri, kami akan tunduk.
Dan patuh pada apa yang akan diputuskan oleh Pak Prabowo.
Basisnya ya, dasarnya kan itu hak prerogatif beliau.
Apakah kami akan mendapatkan jatah istilahnya ya dalam tanda kutip posisi-posisi tertentu ya monggo kami akan ikut.
Tapi kalau kami ikuti rekam jejak beliau lagi-lagi ya, Pak Prabowo itu dipastikan akan
Apa namanya, akan memperlakukan semua pihak secara adil.
Tidak ada anak emas, misalnya Gerindra partai beliau ya kan.
Dapat paling banyak gitu misalkan. Tidak akan ada prinsip. Iya.
Tidak akan ada prinsip seperti itu.
Jadi saya pikir ya apalagi PAN ya, rekan-rekan PAN paham banget ya.
Kayak Pak Saleh Daulay ini tahu banget itu.
Ruangan-ruangan di rumah Kertanegara.
Karena apa? Sudah tiga pemilu beliau.
Ngantornya itu di rumah Kartanegara.
Jadi karakter Pak Prabowo pun tentu beliau sudah sangat paham.
Nggak akan mungkin Pak Prabowo itu nantinya Gerindra sentris misalnya.
Dan contoh waktu misalnya kemarin pemilu, Pak Prabowo itu hampir nggak pernah lagi pakai seragam putih krem ya.
Putih, apa namanya, seragam Partai Gerindra.
Dan lebih banyak hadir di acara kampanye-kampanye akbar partai-partai koalisi.
Apa di Bandung kalau nggak salah itu kan acaranya Pak Saridola ya di Stadion Gelora Bandung Lautan Api itu. Ya.
Bahkan di hampir nggak ada acara besar di atas 50.000 ya.
Yang di acara Gerindra ya, yang dihadiri oleh Pak Prabowo.
Pak Prabowo banyak hadir di acara PAN, Partai Demokrat, Partai Golkar.
Ya, partai-partai yang lainnya yang sebagai inisiator utamanya.
Dan Pak Prabowo itu nggak ada istilah Gerindra sentris lagi ketika beliau sudah menjadi pemimpin negara.
Nah, ini dia prinsip kepemimpinan itu beliau paham banget ketika beliau nanti menjadi pemimpin negara.
Nggak ada ego kelompoknya dikedepankan, ego keluarganya, ego pertemanannya nggak akan ada.
Melalui siaran digital, pay TV, dan media streaming lainnya.
Kompas TV, independen, terpercaya.